Bicara agenda pilkada, Saudara, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Memastikan mantan gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur.
Khofifah Indar Parawansa, Emil Elestianto Dardak.
Akan bertemu Golkar membahas Pilkada Jawa Timur.
Erlangga membuka kemungkinan Golkar mengusung Khofifah Emil di Pilkada Jawa Timur.
Saat ditanya peluang Golkar memajukan keduanya,
Erlangga bilang kedua tokoh itu akan menemui Partai Golkar sore ini.
Sedangkan untuk tempat pertemuan, Erlangga menyebut akan diinformasikan nanti.